Truk yang membawa harimau Sumatera bernama Vidi ini tiba di Lembaga Konservasi Lembah Hijau, Lampung, Sabtu siang.
Harimau Sumatera berjenis kelamin betina ini sebelumnya menghuni Taman Satwa Taru Jurug TSYJ, Solo, Jawa Tengah.
Vidi kemudian menjalani pemeriksaan kesehatan dan dinyatakan sehat oleh dokter hewan di Lembah Hijau.
Setelah itu, harimau yang merupakan hasil pengembangbiakan TSYJ itu dimasukkan ke dalam kandang isolasi.
Rencananya, Vidi akan menghuni kandang ini sampai beberapa minggu.
Kedatangan Vidi di Lembaga Konservasi Lembah Hijau ini untuk dikawinkan dengan harimau Sumatera berjenis kelamin jantan bernama Kiai Batua.
Kerjasama dan dukungan dari Taman Satwa Torjo Jurung, mereka mengirimkan satu betinanya.
Harimau Sumatera atas nama yang.
Dengan yang bernama Vidi, usia 15 tahun, untuk dikawinkan dengan Kiai Batua.
Mudah-mudahan kita nanti akan melakukan pengamatan, pendekatan, sehingga akhirnya supaya nantinya bisa dilakukan perkawinan.
Harimau Sumatera betina ini dihibahkan ke Lembah Hijau karena tidak dapat dikembangbiakan di TSYJ karena merupakan saudara kandung.
Walaupun belum pernah melakukan penangkaran harimau Sumatera.
Pihak Balai Konservasi Sumber Daya Alam Wilayah Bengkulu Lampung optimistis.
Lembah Hijau mampu mengembangbiakan harimau Sumatera ini.
Di ke depan nanti harimau ini artinya dalam pengembangan konservasi kita.
Harimau jantan yang menghuni Lembah Hijau sendiri merupakan harimau liar.
Yang ditemukan terkena jerat pemburu di Desa Batu Ampar, Kecamatan Sou, Kabupaten Lampung Barat, Juli tahun lalu.
Akibat luka jerat itu, Kiai Batua mengalami
Cacat di kaki depan karena jarinya harus diamputasi.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.